Anda masih bersama kami di After 10.
Suku Anak Dalam atau orang Rimba di Provinsi Jambi.
Ini mulai mendapatkan kartu tanda penduduk.
Ya, pemerintah mengaku memiliki kendala mendata orang rimba.
Karena tidak menetap di satu wilayah.
Larangan mengambil foto bagi perempuan suku Anak Dalam.
Ratusan suku anak dalam atau orang rimba.
Dari kelompok Tumenggung Ngelembu yang bermukim.
Di kawasan hutan Desa Jelutih, Kabupaten Batanghari, Jambi.
Mendapatkan kartu tanda penduduk.
Mereka mengantre membuat kartu tanda penduduk.
Di Balai Desa setempat 10 Maret lalu.
Bagi orang rimba, kartu identitas ini menjadi pengakuan.
Terhadap status mereka sebagai warga negara.
Mereka juga berharap mendapatkan hak mereka.
Seperti bantuan pangan, kesehatan, maupun pendidikan gratis.
Tidak ada dapat bantuan dari pemerintah. Jadi uang Rimbo berharap dapat KTP itu kena supaya dapat bantuan dari pemerintah. Itulah harapan.
ada kartu indonesia pintar itu haram
Menurut Robert Aritonang, manajer program Warsi,
Komunitas yang melakukan pendampingan suku anak dalam.
Kartu tanda penduduk sangat penting.
Karena merupakan pengakuan pemerintah terhadap warga negara.
Saat ini ada kurang lebih 5.500 orang rimba.
Yang tersebar di sejumlah kabupaten di Provinsi Jambi.
Hanya sekitar 2.750 orang rimba yang baru memiliki KTP.
Selama ini pemerintah dianggap lalai terhadap hak komunitas orang rimba.
Karena ada kendala teknis dalam pembuatan KTP.
Warga negara adalah seperti mendapatkan KTP itu.
Termasuk salah satu hak yang fundamental.
Karena hanya melalui itu bisa diakses pembangunan.
Misalnya apakah itu BST, apakah itu ke Kartu Indonesia Sehat.
Itu kan programnya presiden semua itu.
Termasuk juga seperti apa namanya?
Untuk pendidikan ya, Kartu Indonesia Pintar yang gitu-gitu ya.
Jadi kalau tidak ada KTP itu nggak akan bisa dapat.
Kepala Bidang Kependudukan dan Pencatatan Sipil Dinas Kependudukan Provinsi Jambi,
Betty Sakura mengaku.
Pemberian dokumen bagi suku anak dalam.
Ataupun suku Bajo di kawasan pesisir sudah dilakukan sejak lama.
Ada 5.920 orang yang sudah memiliki nomor induk kepegawaian.
Termasuk kartu keluarga dan KTP.
Pemerintah mengaku ada kendala.
Semisal orang rimba tidak bisa baca tulis.
Tidak menetap di satu daerah.
Maupun larangan bagi perempuan orang rimba untuk difoto.
Sementara pada kolom agama di KTP tetap diisi sesuai agama mereka.
Bila tidak, maka tetap diisi aliran kepercayaan.
Kalau pemberian KTP sama NIK, pemberian dokumen.
Artinya bukan hanya sekarang.
Kita sudah melakukan pemberian dokumen ini sudah lama, sejak dahulu.
Kalau terkait dengan pemberian bantuan yang berbasis NIK,
Ini kan baru sekarang.
Artinya, kalau dulu masih diperbolehkan pemberian bantuan dengan tidak menggunakan NIK juga.
Asal ada datanya seperti itu kan.
Artinya bukan baru sekarang diberikan KTP.
Tidak, jadi teman-teman Dukcapil Kabupaten Kota sudah bekerja sudah lama.
Dengan pemberian KTP, orang rimba berharap memperoleh hak termasuk bantuan dari pemerintah.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.